Kalau kita lihat dari berdasarkan parameter.
Untuk PPKM darurat.
Dan kasus naik signifikan.
Dan capaian vaksinasi.
Mendorong beberapa daerah.
Untuk diberlakukan.
Kegiatan ini nanti akan
Diatur dalam instruksi Mendagri.
Sesuai dengan nomor 15.